Sakit hati karena dilarang berpacaran, seorang pengasuh anak di Serang, Banten membunuh anak majikan.
Kejadian yang terjadi pada Selasa siang ini kini dalam penanganan Polres Serang, Banten.
Aparat Polres Serang Rabu 1 Agustus menangkap seorang pengasuh anak yang membunuh anak majikan berusia 3 tahun.
Peristiwa ini bermula dari laporan keluarga yang menemukan jasad sang anak dalam bak mandi.
Polisi langsung memburu dan menangkap.
Tersangka tidak jauh dari tempat tinggalnya saat hendak melarikan diri.
Tersangka berinisial SN mengaku membunuh sang anak karena sakit hati sebab majikan melarangnya bertemu pacar.
Rasa sakit hati ini berubah menjadi emosi saat sang anak yang berusia 3 tahun rewel.
Pelaku sempat memukul korban dan menceburkannya ke bak mandi.

Ataupun melaksanakan pacaran di rumah. Kita memang menunggu dari hasil otopsi, tapi apabila dilihat dari keterangan korban, ya pada saat dipukul itu, ya masih ada pergerakan, kemudian dimasukkan dalam ember.